Ya, untuk mengetahui update terkini PON ke-19 Jawa Barat, kita sudah tersambung dengan koresponden CNN Indonesia,
Selamat siang Ratih. Ya, Ratih, terkait dengan adanya ricuh di polo air dan juga di sepak bola.
Apakah panitia sudah punya sikap untuk mengantisipasi kericuhan yang bisa terjadi di pertandingan selanjutnya?
Ya, selamat siang Andra. Jadi memang meskipun sebelumnya panitia sendiri telah menyiapkan tim khusus untuk anti kerusuhan,
Namun nyatanya memang kerusuhan ketika para supporter ini sudah mulai memanas ini tidak bisa dielakkan lagi seperti pada saat polo air kemarin.
Dan untuk mengantisipasi agar di pertandingan kemudian tidak akan terjadi lagi kerusuhan.
Maka panitia sendiri nantinya akan menyekat antara penonton supporter yang satu dan supporter yang lain.
Di mana support itu pun dipilih.
Itu ketika supporter itu memungkinkan adanya terjadi kericuhan dan panitia juga akan lebih memperketat pengamanan lagi.
Untuk mencegah kericuhan juga salah satunya adalah dengan memberikan atau dengan adanya harga tiket untuk penonton.
Di antaranya adalah untuk memisahkan antara penonton yang satu dengan penonton yang lain.
Dan dari panitia sendiri menghimbau.
Agar para penonton untuk tetap menonton, untuk tetap memberikan semangat.
Namun tetap dengan sopan dan santun dan saling menghargai antara pemain yang satu dengan pemain yang lain.
Supporter yang satu dengan supporter yang lain. Andra.
Ya, Rati, selain itu cabang olahraga judo dan balapan kuda kita tahu juga sempat diwarnai protes dan boikot.
Apakah sudah ada keputusan panitia terkait hal ini?
Ya, terkait sempat adanya boikot kemarin itu juga.
Langsung dievaluasi oleh panitia dengan mengumpulkan sejumlah panitia dan dirapatkan.
Kemudian ada masukan-masukan, ada kesamaan-kesamaan pemahaman dan akhirnya diputuskan.
Dari informasi yang kami peroleh, diputuskan bahwa pertandingan akan terus dilanjutkan.
Dan Rati, bagaimana dengan hari ini? Apa saja cabang olahraga yang diselenggarakan di sana untuk hari ini?
Ya, ada banyak sekali sejumlah cabang olahraga diselenggarakan.
Di Kota Bandung ini, di antaranya adalah volley dan baseball itu di Arca Manik, ada juga catur di Savoy Homann.
Lalu ada balap sepeda, ada juga panjat tebing di Cikole Lembang.
Dan ada pertandingan perdana untuk softball putra di Jalak Harupat.
Dan di tempat saya berada saat ini di Sasana Budaya Ganesha ini.
Ada pertandingan karate yang tadi itu sudah babak penyisihan dan sekarang sudah memasuki babak final.
Dan untuk perolehan medali sementara sampai saat ini.
Masih dipimpin oleh Jawa Barat dengan total 65 medali emas.
Kemudian disusul oleh DKI Jakarta dengan 31 medali emas.
Dan kemudian Jawa Timur dengan 27 medali emas.
Ya baiklah, terima kasih atas laporan Anda, Ratih Asriani dari Bandung, Jawa Barat.